Para penambang tradisional intan di Desa Pumpu, Kecamatan Cempaka, Banjarbaru, Kalimantan Selatan tertimbun longsor di kawasan pertambangan tradisional.
4 orang ditemukan meninggal dunia dan sisanya masih dalam pencarian.
Hingga Selasa dini hari, tim Badan SAR Nasional Banjarmasin bersama aparat TNI Polri dan relawan terus melakukan pencarian. Medan yang penuh lumpur membuat petugas kesulitan.
Pencarian para penambang yang tertimbun longsor di kawasan pendulangan intan di Desa Mumpung, Kecamatan Cempaka, Banjarbaru masih terus dilakukan.
Petugas dari tim gabungan berhasil menemukan 4 orang pendulang yang meninggal tertimpa longsoran tanah.
Upaya pencarian dilakukan secara manual dengan menggali tanah.
Saat terjadi longsor, ada 7 orang pendulang yang melakukan aktivitas.
Dari 7 orang itu, 2 di antaranya selamat.
Empat ditemukan meninggal dunia dan sisanya masih dalam pencarian.
Tim Basarnas yang menurunkan 4 tim dengan bantuan aparat kesulitan melakukan pencarian karena medan berlumpur.
Kendala yang kita hadapi, yang pertama memang medannya itu berlumpur.
Medan berlumpur sehingga teman-teman yang di lapangan itu cepat mengalami kelelahan.
Sehingga alat yang dipergunakan memang untuk saat ini masih mempergunakan peralatan yang dipergunakan oleh pihak pengelola itu sendiri.
Tidak ada kita.
tidak ada yang dipergunakan
Tidak ada, tetapi kita laksanakan.

Makanya pekerjaan kita selalu bergantian.
Longsor di pertambangan tradisional ini terjadi Senin siang.
Saat itu, banyak para penambang tradisional atau para pendulang ini beraktivitas di dalam lubang galian tambang.
Longsor diakibatkan tanah yang labil dan hujan sejak Senin pagi.
Kawasan pendulangan ini sering terjadi longsor dan memakan korban jiwa.
Pihak kepolisian bersama.
Pemerintah Kota Banjarbaru akan melakukan langkah pencegahan untuk mengantisipasi lokasi rawan longsor.

Nanti coba kita akan pikirkan bagaimana melaksanakan kegiatan sosialisasi.
Dibantu rekan-rekan TNI, dibantu pemerintah daerah.
Untuk lokasi-lokasi yang rawan seperti ini akan kita diskusikan.
Mungkin kita upayakan nanti langkah-langkah yang lebih preventif sampai dengan kegiatan.
Apa namanya, ke depannya.
Jadi apa layak tambang ini digunakan atau tidak ke depan.
Hingga Selasa dini hari, petugas gabungan masih melakukan pencarian secara bergantian.
Pencarian dilakukan menggunakan alat seadanya milik para penambang.